Kata setan mungkin bagi kebanyakan orang identik dengan hantu yang menyeramkan.
Namun di Magelang, Jawa Tengah, setan malah dijadikan nama kampung hingga sempat menghebohkan dunia maya.
Dusun Stan di Desa Candiretno, Kecamatan Secang, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Menurut Kasi Pemerintahan Dusun Stan, nama Dusun Stan dipakai karena dulunya.
Dusun yang satu ini sempat dihuni warga penganut agama Hindu dan akan dibuat kerajaan Hindustan.
Seiring perkembangan zaman dan mulai masuknya agama Islam, kata Hindu pun dihilangkan dan tinggal kata Stan.
Kalau masyarakat itu tetap biasa, nggak apa-apa.
Tapi kan itu udah, karena udah lama, udah dari dulu nama itu yaitu Dusun Stang.
Selanjutnya juga ada Desa Cawet di Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.
Cawet populer dikenal untuk menyebut kata lain dari celana dalam.
Salah satu warga menyebut asal-usul nama Cawet dipakai karena desa Cawet ini merupakan wilayah yang dilimpahkan banyak sumber mata air.
Karena melimpah airnya inilah, desa ini disebut sebagai Desa Cai Awet.
Cai artinya air, sedangkan awet diartikan abadi.
Tak pernah habis.
Olah lidah Jawa kemudian dikenal dengan cawet.
Itu berasal dari kata cai awet, air yang abadi.
Tapi karena lidah kita lidah Jawa mungkin jadi di ucapannya akhirnya cawet.
Desa bernama unik lainnya adalah Desa Semut di Kecamatan Monokerto, Kabupaten Pekalongan.
Asal-usul nama Desa Semut dikisahkan berawal dari upaya salah satu tokoh.
Warga di masa lampau yang memangkas areal hutan untuk dijadikan permukiman.
Setelah selesai dibabat, keluarlah semut yang akhirnya mengganggu orang-orang yang tengah membuka lahan desa setempat.
Ketika babat di daerah sini itu ditemukan beberapa semut yang banyak sekali.
Sehingga dimunculkan namanya Desa Semut.
Itu yang pertama dari cerita-cerita orang tua dulu.
Desa Semut saat ini berpenduduk sekitar 2.500.
Dengan mayoritas mata pencarian sebagai nelayan dan penambang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.